Wasita tangteng tangteng tangteng. Kapan mau menangnya kalau begini? Ya Allah, ya Allah, mudah-mudahan.
Si Non teh menang ya Allah. Surti berdoa supaya si Non teh menang ya Allah. Jangan kena tinju terus.
Kamu jangan tanggung-tanggung kalau nggak habisin Reva, oke? Nggak bisa, Bang. Dia nyimpan jurus yang gue nggak tahu. Pokoknya kamu nggak usah fokus.
Kamu jangan fokus pada apa yang dia simpan. Kamu keluarin semuanya, oke? Jangan ditahan-tahan.
Boy, aku bingung deh, aku kurang apa ya? Kayaknya Lady tuh niat banget ya pengen bikin aku KO.
Kamu tuh sekarang cuma shock terapi aja. Itu wajar lah kalau pertandingan.
Rev, yang penting kamu tenang aja ya. Kamu fokus sama jurus kamu.
Fokus buat nyerangnya.
Dan yang paling penting, dengerin aku dulu. Kamu jangan kasih tunjuk ke lawan rasa takut.
Tadi tuh aku udah tenang, Boy.
Reva memang di kakinya. Tapi gue juga gak boleh bilang ke dia.

Hidup, hidup.
Hidup Pangeran.

Aku
Mulai, mulai, mulai, mulai.
Gue bakal serang kakinya terus.
Lady udah tahu kelemahan gue kayaknya.
Gue gak boleh kasih lihat kelemahan gue.
Pasti si Reva bakalan menghindar terus serangan gue ke kakinya.
Kok kamu kayak gak senang lihat Reva menang?
Reva seharusnya udah tahu waktu dihajar itu si Lady.
Kelemahannya di situ ya terus-terusan maksudnya.
Kalau terus-terusan kan dia jadi nggak punya kesempatan untuk.
Si Diman mah jawara.
beat nya kita kalahkan
Muka kuring ya banyak.

ndur udah sama
aku sering mau takutin
terima kasih for you
Aduh.
Edan ya Bor ya.
Ieu zaman geus dibalik.
Awewe gelutna jiga lalaki gitu.
Gak usah berisik.
Lagi serius nonton keganggu. Ah.
Tapi resep oke ya.
Zaman sekarang teh ya.
Perempuan awewe teh harus bisa bela diri.
Awas atuh.
Aduh, aduh, aduh.
Eta suku aduh.
Konfirmasi kita.
Atuh refleks jawara.
Angkat tangan.
Ya Allah, ya Allah, mudah-mudahan si Non teh menang ya Allah.
Surti berdoa supaya si non teh menang ya Allah.
Jangan kena tinju terusin non teh ya. Ya.
Neng, ditangkis atuh, Neng. Ah.
Daddy, kamu dengar.
Reva sudah tahu kelemahan kamu.
Kelemahan sisi kiri kamu lemah.
Kamu harus tutupi.
Jangan sampai dia tahu dan.
Jangan sampai dia berpikir untuk menyerang situ lagi.
Kamu main rapat.
Kamu pepetin dia.
Kamu kalah ingat ya.
Sekarang kamu udah bagus.
Kamu harus lebih tenang.
Lebih fokus lagi ya.
mau dilapin gak
kalau mau berantem
Kalau mau berantem.
Aku memohon ya Allah.
Tiada Tuhan selain Engkau.
Yang bisa aku minta pertolongan ya Allah.
Hamba tidak bisa meminta apa-apa.
Hamba tidak minta.
Kemenangan, hamba minta keselamatan buat putri hamba ya Allah.